Namun demikian tentu 2018 semoga memberikan harapan baru.
Karena yang dipermainkan di bursa ini harapan.
Ini harapan yang pemerintah ini, kepercayaan dan harapan.
Karena itu setiap kali inilah barangkali lembaga yang ritualnya paling baik.
Akhir tahun Presiden datang dan teman-teman berjejer, sekarang baru 3 hari berjejer lagi kita di sini kan.
Jadi kayak ritual tahunan yang memberikan apa artinya? Memberikan Anda support, harapan.
Bahwa masalah itu akan.
Nah, itu. Nah, 45 detik lagi.
Jadi tentu dengan itu, dengan upaya kepercayaan yang baik.
Angka-angka yang disampaikan tadi itu angka harapan.
Karena di sini kan kita tidak jual barang, menjual indeks, menjual harapan.
Menjual kepercayaan, menjual sesuatu yang kiranya.
Tahun depan lebih baik daripada sebelumnya.
Jadi sambil mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kita mulai tahun 2015.

Telah dibuka. Penandatanganan.
Sertifikat Pembukaan Indonesia tahun 2018 oleh Wakil Presiden Republik.